Dalam upaya pemulihan trauma terhadap anak-anak korban gempa,
Visions of Peace menghibur anak-anak korban gempa bumi Cianjur.
Yang tinggal di pengungsian di Pondok Pesantren Hibatusadiah, Desa Nagrak, Cianjur.
Vision of Peace (VOP) bersama Yayasan Peduli Anak Indonesia.
Menghibur anak-anak melalui berbagai kegiatan.
Salah satunya lomba melukis yang bertemakan perdamaian dunia.
Kegiatan ini disambut antusias oleh anak-anak korban gempa yang mengungsi di lokasi tersebut.
Acara tersebut merupakan acara Vision of Peace World.
Yang sudah dilaksanakan sebanyak 64 kali dalam kurun 5 tahun.
Sehingga kami memutuskan untuk datang kemari. Bukan hanya untuk membagi-bagi sumbangan.
Karena mungkin banyak yang sudah melakukannya.
Tetapi di samping itu memberikan mereka semangat.
Harapan bahwa semua ini akan berlalu.
Dan mereka adalah pemenang-pemenang survival dari musibah ini.
Anak-anak di pengungsian terlihat bahagia saat diajak bernyanyi dan menerima berbagai hadiah.
Terlebih bagi para juara lomba melukis.
Pipit Anggrani dan Rianti Dinanti juara 1 dan juara 2 lomba menggambar tentang perdamaian dunia.
Mengaku sangat bahagia bisa menjadi juara.
Ini ada pulsa, uang jajan, tas, bingkisan. Katanya dapat handphone juga. Iya.
itu dapat apa aja tadi
Tadi? Dapat piala, uang jajan, tas sekolah, terus penghargaan sama.
Founder Vision of Peace datang ke tempat pengungsian anak-anak korban gempa bukan sekedar membawa pesan perdamaian.
Mereka juga ingin memberikan inspirasi dan harapan bagi anak-anak korban gempa di Cianjur.
Cianjur, Jawa Barat.